Saudara, bantuan untuk korban terdampak banjir lahar hujan sudah mulai disalurkan.
Pemko Padang mengirimkan bantuan logistik berupa 1 ton beras dan bahan makanan.
Serta selimut, tempat tidur, dan tenda pengungsian.
Penyaluran bantuan akan dikoordinasikan dengan BPBD Provinsi Sumatera Barat.
Selain logistik, petugas gabungan juga diterjunkan untuk melakukan evakuasi dan pembersihan lokasi terdampak.
Alhamdulillah dari Baznas Kota Padang ada bawa beras 1 ton.
Alhamdulillah ya, ini luar biasa bantuan yang kita serahkan kepada saudara-saudara kita di lokasi yang sekarang ini terdampak bencana.
Dan kami juga sudah koordinasi dengan pemerintah provinsi.
Bagaimana apa langkah-langkah sudah diarahkan oleh Bapak Gubernur melalui institusi yang terkait.
Difasilitasi oleh Dinas Sosial Kota Padang.